Ya Allah, pantas gue ngerasa kayak kenal.
Ini kan Catherine adiknya Angga.
Roy kan pernah nunjukin ke gue.
Padahal gue baru aja mau nawarin 20 juta supaya dia pergi dari Jakarta malam ini.
Aduh, gimana nih?
Ngapain sih lewat sini?
Ya daripada lo sana muter.
Ya udah boleh Itu suara orang.
Ntar gue dipikir.
Gue yang bikin jatuh Sumarno.
Ini kenapa jadi kayak gini sih?
Ini bukan salah gue, ini bukan salah gue.
Ini Mas Sumarno aja yang stres terus dia lari sampai dia jatuh ke jurang.
Bukan salah gue. Gue megang aja juga enggak kok.
Bukan salah gue.
Ini salah gue sendiri.
Gue harus pergi dari sini.
Jangan sampai ada yang ngeliat gue.
Lagian bukannya bagus ya kalau Sumarno mati.
Artinya dia gak bisa bikin hidup gue kacau.
Dia nggak bisa datang ke polisi.
Aduh.
Tapi.
Tapi untuk orang kalau misalkan jatuh ke dalam jurang sedalam itu.
Pas kau udah di rumah.
Kepala gue mumet banget sekarang.
Harus cabut dari sini.
Masih buat kue.
Udah jam segini loh.
Bentar lagi kelar kok.
Udah lanjut besok pagi aja ya.
Sini bantuin yuk.
Bantuin aku gak?
Nih, kamu tinggal pencet ini.
Kan saya udah mandi.
atau lagi dong
ini tepung apa emang
Maaf, maaf, maaf. Maaf ya. Ini tepungnya.
Ini aku bersihin, Mas. Udah bersih.
Ada Mas Al yang bantuin.
Kalau kayak gini mendingan Kiki gak usah bantuin.
Hai, berduaan.
Kiki tinggalin aja lah.
Aku cuma bercanda.
Sini aku bersihin, aku bersihin.
Aku bersihin, sayang. Udah ya, udah ya. Tuh kan.
Udah ya, besok pagi buatnya ya.
Ya, istirahat.
Udah jam berapa ini? Yuk.
Lagi. Li.
Kan? Suka? Ntar gue pesenin ya.
Seingat gue, lu juga suka cheesecake kan?
Nah, ternyata selera kalian berdua sama ya.
Ntar gue pesenin ya, Rik.
Duh, si Ricky gak sopan banget sih malah mainan HP.
Padahal tujuan gue mau ngenalin mereka.
Eh, si Ricky-nya malah lempeng banget.
Gimana jadi guru TK?
Enggak sih, soalnya kan kamu tahu sendiri aku suka banget sama anak kecil.
Jadi aku enjoy banget.
Lu suka anak
Calon istri yang baik nih.
Iya nggak, Rik?
Dia suka banget sama anak kecil.
Calon istri yang baik.
Kalau nggak salah seinget gue.
Lo itu doyan banget masak dulu.
Sampai sekarang sih.
Udah bisa masak apa aja nih?
Banyak, kamu mau aku masakin apa?
Soto, bisa rawon, western, apa aja yang kamu mau.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Itu kesukaan makanan Ricky.
Berarti enak banget tuh.
Yang jadi suami lo ya.
Nggak perlu order Gojek online setiap hari.
Lo ngapain sih ajak sepupu lo?
Orangnya jutek gitu lagi.
Dia itu biasanya orangnya nggak jutek.
Dia tuh selalu ramah sama cewek.
Ya, tapi nggak tahu kenapa.
Mungkin dia lagi PMS kali ya.
Emangnya dia ada masalah gitu ya?
Yang gue tahu ya, Liv.
Sebenarnya masalah hidup dia itu cuma satu.
Dia itu suka sama bini orang.
Padahal gue udah berkali-kali nasihatin dia.
Tapi dia gak pernah mau dengerin gue.
Padahal dia juga udah tahu.
Kalau ceweknya itu.
Cinta mati sama lakinya.
Mungkin ceweknya cantik banget kali ya.
Gue tunjukin ya fotonya.
Ini dia orang.
Yang waktu papasan di toilet.
Sekarang bagaimana caranya aku bisa tes DNA Rena?
Sedangkan Andin dan Al sudah bersikap keras seperti kemarin.
sudahinta umur outside

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
No, Elsa ada di rumah.
Dari tadi nggak diangkat-angkat soalnya.
Aku juga nggak tahu.
Tempoh hari papa sudah.
Papa minta maaf soal itu ya.
Tapi papa berharap.
Sebetulnya kamu tidak memaksakan kehendak kamu lagi.
Tapi kenapa kamu malah.
Membawa Rena kabur diam diam dari sekolah.
Papa nggak suka no begitu.
Tapi aku harap juga papa bisa mengerti kondisi aku.
Seandainya papa ada di posisi aku.
Pembunuhan yang terjadi di rumah.
Pembunuhan yang dilakukan Mama Sarah, Pak.
Secara langsung sudah menghancurkan rumah tangga aku, Andin.
Dan sekarang, Pak.
Aku sudah gak percaya lagi dengan Elsa.
Dulu aku percaya, Pak.
Keluarganya papa juga.
Tapi sudahlah, Pak.
Apa yang aku lakukan kemarin.
Karena aku ingin fokus.
Untuk mengetahui status Rena.
Apakah benar Rena anak aku atau bukan.
Makanya apa yang aku lakukan itu agak.
Agak di luar.
Nalar aku sendiri, Pak.
Pelakunya Elsa, no.
Tapi dulu kamu lebih percaya sama Elsa daripada Andin.
Seandainya dulu kamu percaya sama Andin.
Masalah ini nggak akan jadi pelik seperti ini.
Untuk semua yang terjadi, Noh.
Tapi papa berharap.
Untuk ke depannya kamu lebih bijaksana.
Jangan bikin keadaan tambah rumit.

Papa mau bikin sedikit perayaan.
Papa mau mengundang kamu sama Elsa.
Sebenarnya aku malas datang.
Aku gak mau ketemu dengan Mama Sarah.
Melihat Mama Sarah aja buat aku emosi.
Papa juga ngundang Al.
Dan Rena juga.
Berarti ini kesempatan aku untuk.
Berbaikan dengan Rena.
Karena kemarin Rena udah marah sama aku.

Sangat berharap.
Nanti aku sampaikan ke Elsa.
Oke kalau gitu.
Tapi tunggu besok ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sayang, kok kamu di luar?
Kamu dari mana?
Aku habis ketemu temen aku, sayang.
Sayang, aku masuk ya.
Mau mandi, mau bersih-bersih dulu ya.
Apa kamu tadi telepon?
Iya, itu tadi aku lagi nyetir, sayang.
Udah malam juga kan.
Aku takut nabrak aja sih tadi.
Katanya besok mau ngerayain ulang tahunnya.
Kita suruh datang.
Kamu mau ke mana?
Ada yang mau aku beli.
Sumarno pegang.
Gue gak bisa berhenti mikirin soal Sumarno tadi.

Aktif lagi.
Gue takut banget.
Jangan sampai gue dituduh membunuh Sumarno.
Aci, minumannya udah dibikinin.
Memang usaha itu.
Tidak mengkhianati hasil.
Selama ini pagi, siang,
Sore, malam Kiki belajar.
Pemenang favorit dari juri.
Cakep amat piagamnya ya? Iya.
Lo jangan cepet puas.
Mentang mentang baru dapat piagam gini doang.
Jadi juara apa ya?
Lo harus tetap belajar, belajar.
Belajar dan belajar terus.
Jangan sampai males belajar.
Ya. Oh, ya jelas dong, Mbak.
Pokoknya Kiki tetap terus.
Semangat untuk belajar.
Belajar belajar. Mantap. Iya. Eh, Mbak Mirna.
Boleh aku dipotoin sama.
Matur thank you ya, Mbak.
Dihitung dong, jangan diam-diam aja.
Kan aku nggak tahu loh ya.
Sini, Mbak, coba lihat hasilnya.
Iya, cakep banget.
Speechless apaan sih?
Itu loh kayak.
Itu namanya speech.
Wis.
Kiki mau ngasih tau ke Mas Randy.
Kalau Kiki dapat penghargaan ini.
Serah lu.
Gue ke toilet dulu bentar ya.
Kok gue mules ya?
Ih, lu kasih apaan sih?
Nggak dikasih apa-apa.
Oh, atau Mas Randy.
Ngomongnya pakai bahasa Inggris ya?
Pasti Mas Randy kaget kan, kaget kan?
Kalau Kiki udah lanya pakai bahasa Inggris.
Dapat piagam penghargaan.
Pidato bahasa Inggris, Mas.
Hebat gak Kiki?
Terima kasih, Mas Randiku.
Kiki akan berusaha semaksimal mungkin.
Kiki akan membuktikan kalau.
Kiki itu akan menjadi yang terbaik buat Mas Randy.
Memang sih Mas Randy itu sekarang lagi bersama wanita lain.
Pasti Kiki yang akan menjadi cinta terakhirnya Mas Randy.
Udah dulu ya, Mas.
Katanya tadi sikat gigi.
perempuan ini kan ya
Ya Allah, pantas gue ngerasa kayak kenal. Ini kan Catherine adiknya Angga.
Roy kan pernah nunjukin ke gue waktu itu.
Ntar dulu. Baru jam 9.

Heran gue, Al. Lu doang yang bilang biasa aja.
Itu cewek cakep banget. Lo tau dia siapa?
Gue ngedeketin sih, tapi nggak boleh sama Angga.
Lu kan anak baik.
Cih, lu doang tuh yang gak mau.
Gue heran sama lu ya. Tipe cewek lu kayak apaan sih?
Mendingan gue kasih tahu aja ke Andin kalau cewek yang tadi itu adiknya Angga.
Udah tidur ternyata.
Lu doang yang bilang biasa aja.
Gue heran sama lu ya. Tipe cewek lu kayak apaan sih?
Dasar.

Mama.
comotra beripu tau gak
Awas aja sampai gue ketemu sama lo.
Kenapa sih lo jahat banget sama gue?
Kakak izin masuk boleh ya?
Kita bicara dari hati ke hati ya.
Sebagai seorang kakak sama adik.
Kakak minta izin masuk ya, boleh ya?
Adik kesayangan kakak.
Udah jangan nangis dong.
Udah, kenapa?
Bukan urusan.
bukan urusan lo
Loh.
Dengerin kakak.
Selama ini kakak kurang perhatian sama kamu.
Ke depannya akan jauh lebih baik.
Kakak akan lebih sayang sama kamu.
Lebih perhatian sama kamu.
Kan kamu tahu sendiri.
Kamu satu-satunya adik perempuan kakak.
Dan satu lagi.
Mengenai semua hutang hutang kamu.
Kakak akan bayar semuanya.
Tapi ingat, kamu harus janji.
Kamu gak boleh seperti itu lagi.
Aku boleh minta satu hal lagi nggak?
Kakak harus tepatin janji kakak.
Untuk selalu perhatian sama aku.
Tapi kakak akan buktikan semuanya.